Inilah video amatir milik warga yang merekam kejadian seorang wasit dihajar pemain dan ofisial tim PSTK Tanjung Pinang di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Insiden terjadi pada Rabu sore 1 Desember 2021 di tangga Stadion Sribuana Dompak, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Ketika itu berlangsung pertandingan Liga 3 antara PSTK Tanjung Pinang melawan Wiram Dewa Tanjung Pinang.
Anggota Exco Asprov PSSI Kepri, Kamis siang menyebut insiden kericuan yang terjadi antara pemain dengan wasit disebabkan keputusan wasit berubah-ubah.
Menurutnya, pertandingan sempat berlangsung normal, namun memanas setelah wasit menganulir gol Biram Dewa karena melihat hakim garis mengangkat bendera.
Tim Biram Dewa marah dengan keputusan anulir gol sehingga memprotes wasit.
Akhirnya wasit membatalkan keputusannya menganulir gol sehingga gol menjadi sah.

Keputusan wasit ini tidak diterima tim PSTK Tanjung Pinang sehingga pemain dan ofisial memukuli wasit.
Meski petugas keamanan dari kepolisian Polres Tanjung Pinang sempat melerai, wasit tetap menjadi target pemukulan walaupun telah berusaha melarikan diri.
Kita putuskan pertandingan ditunda sementara karena ada pertandingan kedua yang mau melaksanakan pertandingan selanjutnya.
Kalau kita tunda yang pertama itu menunggu main, maka pertandingan kedua tidak akan terlaksana.
Jadi kita tunda itu, nanti malam kita adakan rapat lagi, Asprop.
Dan kedua manajer tim.
Putusan tadi kita rapat belum ada hasilnya, ya gitu aja.
Bisa jadi besok, bisa jadi tidak main atau gimana, kita belum tahu. Belum.
Belum ada kepastiannya.
Akibat kericuhan yang terjadi, kedua kesebelasan tim sepak bola kaki belum bisa bermain dan terpaksa ditunda hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Kompetisi Liga 3 putaran Provinsi Kepulauan Riau diselenggarakan Asosiasi Provinsi PSSI Kepulauan Riau di penyisian Grup B.
Arpandi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.